dua puluh anak mengidap ganggal ginjal akut
Sementara yang terjangkit adalah balita berusia 1.
Hingga 5 tahun.
IDAI Jawa Timur mengimbau masyarakat untuk menjaga anak mereka dari dehidrasi.
Dengan mencukupi cairan tubuh.
Jadi memang banyak sekali golongan obat yang bisa mengganggu ginjal.
Hanya memang syaratnya ginjalnya baik dan hidrasi.
Airnya itu tubuh cukup, maka itu gangguan tersebut bisa diminimalisir.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta, RSUP Dr. Sardjito Yogyakarta hingga Kamis.
Telah merawat 13 pasien anak penderita gagal ginjal.
Dari 13 pasien tersebut, 6 orang di antaranya meninggal.
Menurut dokter spesialis anak RSUP Dr. Sarjito Yogyakarta,
Kristia Hermawan, pasien gagal ginjal yang masuk ke rumah sakit Dr. Sarjito.
Rata-rata sudah dalam keadaan buruk.
Selain itu, ada penyakit penyerta yang diderita pasien.
Hingga saat ini, Rumah Sakit Dr. Sardjito.
Masih merawat 4 pasien gagal ginjal.
Sementara itu, 3 pasien telah dinyatakan sembuh.
Dirawat dari awal Januari itu ada 13 kasus.
Di mana sampai saat ini ada 6 kasus yang meninggal.
Kemudian 4 kasus masih dirawat dan 3 kasus sembuh.
Untuk 4 kasus yang dirawat saat ini masih dalam prosedur cuci darah.
Pada Rabu 19 Oktober, Kementerian Kesehatan merilis data jumlah anak
Yang mengidap gagal ginjal sebanyak 206.
Anak dan 99 anak di antaranya meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.